Selasa sore, Satgas Penyelamatan Buaya bersama ahli buaya asal Australia.
Memasang perangkap untuk menangkap buaya yang terlilit ban di bagian leher.
Yang terdapat di Sungai Palu, Sulawesi Tengah.
Proses pembuatan perangkap dalam rangka penyelamatan buaya ini sepenuhnya.
Mengikuti rancangan ahli buaya asal Australia.
Yang mengklaim sudah ribuan kali berhasil menangkap buaya.
Baik di Australia maupun Afrika, termasuk sejumlah wilayah di Indonesia seperti Kalimantan.
Sebelum memasang perangkap, Matt Nicholas Wright, ahli buaya asal Australia,
Melakukan observasi di Sungai Palu, di mana buaya ini kerap muncul selama 2 hari.
Mat mengaku tertarik membantu penyelamatan buaya yang terlilit ban di bagian leher ini.
Setelah membaca mengenai buaya berkalung ban di sejumlah media.
We've come over to Indonesia here. Obviously, there's a crocodile that has the tie around.
His neck, and we're over here to lend a hand and any.
Assistance these lads need. So we sort of
Just making some traps. We
See the crocodile down there.
Just day by day at the moment, it's not a certain.
We've been collaborating with everyone.
And trying to work out the best method to catch the crocodile.
And safely.
Sementara itu, Haruna, Kepala Satuan Tugas Penyelamatan Buaya Berkalung Ban.
Optimis upaya penyelamatan.
Kali ini berhasil. Buaya ini kan berasal dari Loli.
Ditangkap oleh masyarakat yang ada di Loli.
Kemudian karena dia tambahkan di pinggir laut.
Karena dia khawatir kalau dia pakai nilon luka.
Maka dikasih masuk ban.
Dari ban itulah diikatkan nilon.
Kemudian nilon itu lepas.
Lepas ikatannya di ban itu.
Maka buaya ini lepas dengan membawa.
Motifnya adalah sederhana.
Dia mau memelihara buaya itu.
Supaya banyak orang datang menonton.
Bisa mendapatkan sesuatu dari banyaknya penonton yang melihat itu.
Proses penyelamatan buaya berkalung ban di Sungai Palu ini
Menjadi tontonan warga Palu.
Mereka menonton dari atas tanggul yang dibangun di bantaran sungai.
Jafar Begua, Palu, Sulawesi Tengah.